Sebuah video viral di media sosial di kota Solo akhir pekan kemarin.
Tentang munculnya ribuan cacing tanah yang diabadikan pedagang di Pasar Gede Solo.
Hingga Senin siang, sisa cacing masih terlihat di beberapa tempat.
Munculan ribuan cacing tanah di kawasan Pasar Gede Solo membuat warga kaget.
Jumlahnya sangat banyak dan menyebar hingga ke jalur pejalan kaki di Jalan Urip Sumoharjo.
Namun Sabtu siang petugas kebersihan langsung membersihkan cacing itu hingga memungut cacing sampai satu ember penuh.
Marsono, 60 tahun, ikut menyaksikan fenomena langka dan mengabadikan dengan telepon pintar.
Dia menduga cacing tanah muncul dari taman yang ada di sekitar lokasi.
Sebab sampai saat ini muncul beberapa cacing dari dalam tanah.
Awalnya pagi-pagi kita pulang belanja dari Pasar Tanggul.
Pulang ke pasar besar, proses bikin bakso.
Bakso.
Mau mulai bikin bakso itu di bawah gerobak saya itu ngeliat cacing.
Kita terus ke utara ngelihat di bawah pohon talok itu, loh kok.
Di sini kok ternyata banyak sekali.
Menurut pakar lingkungan hidup Universitas 11 Maret UNS Solo, Prabang Setiono,
Kemunculan cacing-cacing bukan karena disinfektan.
Yang belakangan disemprot di berbagai sudut wilayah karena pandemi virus corona atau COVID-19.
Menurutnya, hal ini karena perubahan kondisi tanah secara drastis.
Sebenarnya ini yang paling tepat sebenarnya adalah gejala alam, ya kan, fenomena alam.
Kalau saya mengatakan karena ini tidak terbiasa, ya kan, maka ada terjadi proses anomali namanya.
Berarti proses peristiwa gejala alam yang memang tidak biasanya.
Orang-orang menyangkutkan apakah itu dampak dari penyemprotan desinfektan.
Saya mengatakan kalau seandainya seperti itu kelihatannya lemah.
Prabang justru melihat peristiwa itu logis jika dihubungkan dengan fenomena.
Banyaknya gunung berapi yang aktif secara bersamaan.
Namun dia mengaku belum melakukan penelitian mendalam.
Masyarakat diminta tidak perlu cemas dengan kejadian ini.
Kartika Bagus, Solo, Jawa Tengah.